Mira, kenapa nggak nelpon abang sih kalau
Mau pulang, karena abang bisa anterin.
Payung. Kalau Neng Mira.
Hujan-hujan begini, ntar sakit. Bang Wahab.
Jadi sedih.
Iya. Romantis ya. Kejam lu dan sadis lu sama
Tante Mira terlalu sedih.
Karena kehilangan Ilham sama Indah.
Tante Mira nggak bisa menahan kesedihannya.
Jadi terpaksa harus teriak-teriak.
Tapi Papa udah janji sama Tante Mira.
Papa akan lapor urusan ini ke polisi.
Jadi segera Kak Ilham sama Indah cepat ditemuin.
Supaya ini mukanya nggak murung aja nih.
Iya, Pak. Makasih ya, Pak. Eh.
Udah Gilang kerjain lagi ya, Pak.
Iya dong ya.
Takut petirnya, Kak.
Kamu tenang aja.
Ini semua peringatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sedikit lagi pengen hujan.

Mau nggak mulai sekarang?
Manggil Tante Jena.
Sama Om Jarwo.
Indah jadi keinget sama.
Pasti Kak Gilang sekarang.
Karena punya dua bapak.
Yang punya bapak belum pernah ketemu.
Sama bapak kita.
Kamu tenang aja, Indah.
Kita bisa ketemu kok sama bapak dan ibu kita juga.
Aku juga belum tahu.
Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maha mengabulkan doa.
Manis manis banget sih.
Ini anak dua.
Gue makin sayang deh sama mereka.
Waalaikumsalam. Abang, kok pulangnya malam-malam sih, Bang?
Iya, gue banyak urusan nih.
Kita kangen banget, Om.
Kita pengen banget ketemu sama ibu.
Indu mau pulang.
Indah mau ketemu ibu.
Kalau ibu kalian itu lagi pulang ke kampung.
Tapi kayaknya nggak mungkin deh, Om.
Ibu balik ke kampung.
Gak ngajak kita.
Gak nyariin kita juga.
Om, tolong deh, Om.
Om anterin kita, Om, ke kontrakannya ibu.
Boleh, Om, ya?
Besok Om anterin ke kontrakan ibu kalian.
Sekarang udah malam.
Hujan tuh di luar.
Tapi Om janjikan sama Indah.
Aduh, ribet nih jadinya nih.
Masa iya sini anak-anak mesti gue balikin lagi ke Semira?
Yang ada si Dhani bisa ngamuk sama.

jangan lupa like share dan subscribe ya
kenapa gak nelfon abang sih kalau mau pulang
Kalau Neng Mira hujan-hujan begini.
Bang Wahab kan jadi sedih.
Makasih, Bang Wahab.
Kalau hujan-hujan begini.
Memori payung ini.
Boleh minta tolong nggak?
Ya, pakai ditanya lagi.
Kan Bang Wahab standby 24 jam buat Neng Mira.
Kalau Bang Wahab punya informasi.
Tentang lowongan kerja.
Boleh tolong kasih tahu saya?
Bang Wahab tahu kan?
Gue adain aja dulu.
Pan gue kudu kelihatan hebat di depan si Mira.
Ade, Neng, ade.
Pokoknya Neng Mira tenang aja.
Ya.
Alhamdulillah kalau memang ada. Kalau gitu besok saya mau langsung lamar kerja aja, Bang.
Neng Mira bobo aja dulu ya.
Ntar besok pagi Bang Wahab anterin ke tempat kerja yang baru.
Makasih ya, Bang.
Mimpiin Bang Wahab ya?
Gue bisa deketin Neng Mira.
Walaupun banyak yang mau deketin dia.
Rezekinya orang ganteng.
Saat turun hujan.
Aula laka fa'aula thumma aula laka fa.
Aula.
Insanu.
An yutraka.
Suda.
Lam yaku nutfatan.
Min maniyyin yumna.
Thumma kana.
Alaqatan fakhalaqa.
Fasawwa.
Minhu.
الذكر.
Wal untha. Alaysa.
Dzalika biqadirin.
Ala an yuhyiya.
الموتى.
Sadaqallahul azim.
Masya Allah ya bang ya.
Hati ayah jadi adem banget, Bang.
dengarin nih anak anaknya pada ngajak
Nih, ta'aba. Oh iya, ta'aba. Nah, ataba. Ataba. Hey, hey, Tante demen banget tahu.
Dengar kalian ngaji. Iya tante, tante mau ngaji bareng nggak? Ah, tante kan udah lama kagak pernah.
Ngaji. Udah kagak inget kali. Ya udah, nanti Ilham ajarin lagi deh. Iya tante, tante pasti.
Mau kan kita ngaji bareng-bareng? Eh beneran? Ya Tante. Alhamdulillah. Tante senang banget.
Kalau kalian mau ngajarin tante ngaji lagi. Ih. Si Jenab kayaknya seneng juga ada si Indah sama.
Si Ilham. Bagus dah. Gue jadi seneng juga lah. Bang, iya Bang, kita ngaji bareng sini. Iya, Om.